Tidak, ini tidak boleh terjadi.
Para demitku, habisi semuanya.
Kamu itu hanyalah sampah.
Kekuatan itu tidak cocok di badannya.
Jaka Tarub tidak bisa menguasai dirinya.
Itu akan bahaya bagi siapa pun.
Kamu benar sekali, Ratu Kidul.
Aku merasakan ada sesuatu.
Ada apa, Kanjeng Ratu?
Bunga bidadariku mengatakan akan ada ancaman besar.
Ancaman besar yang akan menimpa Keraton Segoro Kidul.

Selamat datang kembali.
Selamat datang kembali, Senopatiku.
Terima kasih, Kanjeng Ratuku tercinta.
Hanya padamu, Kanjeng Ratu Gendeng Permoni.
Kalau begitu mengamuklah Senopatiku.
Mengamuklah Tapak Lamatan.
Dengan senang hati.
Hari ini kita kuasai Keraton Segoro Kidul.
Kita duduki tempatnya.
Terima kasih, Kanjeng Ratuku tercinta. Hanya padamu, Kanjeng Ratu.
Permoni. Aku mengabdi.
Bagus. Kalau begitu mengamuklah.

Cepat.

Tapak Musti, kita harus kembali.
Aku merasa ada bahaya besar yang akan menimpa Keraton Segoro Kidul.
Baik, Kanjeng Ratu.
Lalu bagaimana dengan hamba, Gusti Ratu?
Kau tetaplah di sini, Cundomanik.
Aku telah memberimu tugas untuk menjaga Nawangsi.
Ratu Kidul, izinkan Selolumutan membantu.
Biarkan kami membalas kebaikan Keraton Segoro Kidul.
Maaf, Ratu Brangga.
Keraton baru saja mendapatkan masalah.
Tapi aku berharap tidak terjadi apa-apa.
Hidup itu.
Akulah Raja Kediri sesungguhnya. Ini ganjaran bagi para pendukung Nawang Wulan.
Ini tidak boleh terjadi.
Pahari Adi Demitku.
Kamu itu hanyalah sampah.
Bidadari yang terkutuk dan terusir.